Benar. Ini dari Kumayan.
Siapa dia sebenarnya? Ilmunya belum sempurna. Aku yakin.
Bisa memindahkan

Kamu malah.
Hati-hati, Kay.
Riz! Risa. Risa! Riz, jangan bercanda deh, Risa!
Risa, kamu di mana? Riz, jangan bercanda. Risa, di mana kau? Riz! Risa! Kay! Risa mana?
Gimana sih? Ini asap apaan ya? Jangan-jangan asap beracun lagi.
Kita harus cepat-cepat keluar dari sini.
Enggak. Aku gak mau pergi dari sini sebelum ketemu sama Risa.
Bisa buruan dong.
Riz, jangan bercanda.
Saya harus menjauhkan buaya ini dari kalian.
Tunggu di sini.
Kita harus pergi dari sini, Kek.
Enggak, aku gak mau pergi sebelum ketemu sama Risa.

Bicara sama dia. Ayo cepat. Bagaimana? Nomor Alina tidak aktif.
Coba sini biar aku yang telepon.
Alina lepas dari pengawasanku.
Saat ini aku sedang mencari jejaknya.
Terakhir aku mendapat info.
Kalau mereka sempat singgah ke
Tapi mereka tidak lama, setelah itu mereka pergi kembali.
Maksudnya mereka itu siapa, Ki?
Menurut informasi dari pemilik losmen,
Anak muda yang datang itu.
Tiga perempuan dan dua laki-laki.
Kemungkinan besar mereka adalah.
Dan satu mungkin kawannya.
Mereka akan menyusul Gumara ke Bengkulu.
Kalau begitu, aku dan Alim sekarang akan mencari mereka ke Bengkulu.
Saya juga coba menyisir.
Ke semua wilayah Lampung dan Bengkulu.
Dan mereka semuanya.
Bisa saya lacak dari sini.
Ya Kimong, kalau begitu terima kasih banyak ya.
Ayo, kita harus pergi sekarang.
Sekali ilmu ini muda.
Aaaa!
Stop! Apa yang

stop apa yang kalian lakukan
Dah.
Kau tidak bisa menang.
Oke, cepat sadarkan yang lain.
Saya harus mengejar orang itu.
Dio tahu tentang Kumayan.